Saudara, arus mudik Lebaran 2024 sudah dimulai.
Presiden Joko Widodo meninjau arus mudik di Stasiun Pasar Senen pagi tadi.
Jokowi terlihat ditemani Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi.
Jokowi menyapa pemudik yang menunggu di ruang tunggu Stasiun Pasar Senen.
Setelah menyapa pemudik, Jokowi langsung meninjau persiapan kereta.
Selain ditemani Budi Karya, Jokowi juga ditemani PJ Gubernur DKI Jakarta.
Heru Budi dalam kunjungan ini. Terkelola dengan baik.
Merak utamanya yang berkaitan dengan yang naik sepeda motor, cendawan.
Hari ini, meski sudah melewati puncak arus mudik, Stasiun Senen masih diramai pemudik.
Hari ini, 38 kereta.
Api akan berangkat dari Stasiun Pasar Senen ke beberapa wilayah di Pulau Jawa.
Lebih dari 26.000 tiket terjual untuk hari ini.
Sejak 31 Maret 2024, peningkatan jumlah penumpang terus terjadi.
Hingga puncak arus mudik Sabtu kemarin, dengan total penumpang yang keluar dari Jakarta.
Lebih dari 27.000 orang.
Lebih lengkap soal pantauan arus mudik di Stasiun Pasar Senen Jakarta.
Kita akan menanyakan langsung pada jurnalis Kompas TV.
Masni Rahmawati di Stasiun Senen.
Wati, 2 hari jelang Hari Raya Idul Fitri, bagaimana pantauan di sana?
Iya, menjelang Hari Raya Idul Fitri, tepatnya ini 2 hari menjelang Hari Raya Idul Fitri.
Untuk dari kondisi stasiun Pasar Senen ini semakin ramai begitu.
Ihsan dan juga saudara. Dan untuk hari ini saja.

Enam ribu lebih ini untuk dari pemudik yang akan keluar dari stasiun Pasar Senen.
Menuju ke beberapa daerah di Pulau Jawa.
Ini saya akan menggambarkan bagaimana kondisi juga di stasiun stasiun ini.
Akan ditunjukkan oleh juru kamera Kompas TV, Febri James.
Bagaimana sebenarnya kondisi pada siang hari ini atau menjelang sore hari ini.
Dari tadi pagi ini pemudik ini sudah mulai memadati stasiun Pasar Senen.
Masih banyak dari pemudik yang akan berangkat seperti itu ke beberapa daerah di Pulau Jawa.
Ini ada nanti sekitar pukul 15.55 ada kereta yang akan berangkat, yaitu kereta Moti 12.30.
Dan nantinya akan membawa penumpang ini keluar dari stasiun Pasar Senen.
Dan untuk dari jumlah atau tujuan paling banyak dari Stasiun Pasar Senen ini menuju ke Surabaya, Malang,
Seperti itu. Memang dari stasiun Pasar Senen ini sendiri sudah melewati puncak arus mudik.
Yaitu pada Sabtu kemarin 6 Maret 2024 dengan total penumpang yang berangkat dari Stasiun Pasar Senen pada hari itu.
Yaitu 27.191 penumpang yang keluar.
Dan peningkatan ini terus terjadi sejak 31 Maret hingga hari ini.
Dan memang untuk berapa jumlah dari pemudik atau penumpang kereta api yang keluar dari Pasar Senen.
Ini memang dinamis begitu, ada karena penambahan jumlah tiket dan juga penambahan jumlah kereta.
Serta juga ada pengurangan, maksud kami adanya dari pemudik-pemudik yang membatalkan keberangkatan mereka.
Untuk informasi lebih lengkapnya, ini merupakan pernyataan lebih lengkap dari manajer Humas Daop 1 Jakarta, Ikswan Henry Wintoko.
Jadi 70 dan sekarang ini ada 77 kereta yang keluar dari Jakarta menuju ke beberapa daerah di Pulau Jawa.
Untuk dari tambahan ini sendiri ada KLB Jakarta, ini baik itu dari Gambir menuju ke beberapa daerah di Pulau Jawa.
Ini ada kapasitas untuk eksekutif itu ada 8 kereta dan juga untuk ekonomi ada 8.
Maksud kami untuk eksekutif ada 4 kereta dan sedangkan untuk ekonomi ini ada 8 kereta.
Dan tempat duduk yang terjual itu ada 665.555 tempat duduk atau tiket yang sudah terjual.
KAI khususnya dari Stasiun Senen ini menghimbau untuk bagi para pemudik yang ingin menggunakan KRL dari daerahnya dan juga menuju ke Stasiun Senen ini.
Untuk memperhatikan jadwal keberangkatan kereta dan juga memastikan jam berapakah dan pukul berapakah dari kereta atau KRL ini sampai di stasiun Senen.
Ini untuk mengantisipasi dari penumpang tidak terlambat untuk memasuki kereta dan juga tidak ketinggalan kereta seperti itu.
Untuk dari pemudik dan juga atau penumpang ini diharapkan untuk tidak membawa barang berlebihan.
Mengingat juga ini berbagi tempat dengan beberapa penumpang yang lainnya.
Selain itu pun untuk mematuhi peraturan-peraturan yang sudah disebutkan oleh PT Kereta Api Indonesia seperti tidak merokok dan juga untuk membuang sampah pada tempatnya.
Masni Rahmawati melaporkan langsung dari Stasiun Pasar Senen, Jakarta Pusat.